Saat ini saya sedang ngabuburit di Masjid Raya Al-Matsun.
Masjid yang dibangun oleh Sultan Ma'mun Ar-Rasyid ini pada tahun 1906 menjadi ikon dan ciri khas Kota Medan.
Di dalamnya kita akan menemukan arsitektur bercorak Melayu, Timur Tengah, dan Eropa.
Saat ini, Masjid Raya Al-Ma'shun menjadi ikon Kota Medan dan termasuk dalam cagar budaya pemerintah kota.
Ciri khas arsitektur bangunan masjid ini yaitu di empat penjuru masjid terdapat beranda dengan atap tinggi mengawal kubah utama masjid.
Pintu utama terdapat di keempat beranda dengan tangga penghubung antara lantai masjid yang tinggi dan pelataran.
Sementara bangunan masjidnya dibagi menjadi gerbang masuk, ruang utama, tempat wudhu, serta menara.
Ruang utama merupakan tempat sholat berbentuk segi delapan tidak sama sisi.
Di sini terdapat jendela yang terbuat dari kayu dengan kaca patri yang mengelilingi pintu beranda.
Masjid Raya Medan dihiasi ornamen bunga dan tumbuhan, baik itu di dinding, tiang-tiang masjid, plafon, dan bagian lainnya.
Bahan-bahan bangunannya diimpor dari Eropa seperti marmer dari Italia dan Jerman, kaca patri dari Tiongkok,
Serta lampu gantung yang didatangkan langsung dari Prancis.
Selain keindahan arsitekturnya, bentuk bangunan masjid juga membuat cahaya dan udara mudah masuk dari berbagai arah.
Suasana di dalam masjid jadi terasa nyaman dan menambah kehusukan beribadah di masjid ini.
Di sini masjidnya adem untuk beribadah, lalu arsitekturnya juga.
Bagus dan masjidnya juga luas.
Rame-rame lebih apa aja enak, Menyenangkan, iya. Menyenangkan.
Puasa kan banyak event di sini, jadi sekalian buka di sini gitu.
Bulan Ramadan tahun ini menjadi pengobat rindu para pecinta bubur sup Masjid Raya.

Tahun terakhir, bubur ini absen karena pandemi COVID-19.
Bubur khas Kesultanan Delhi ini dibuat kembali dan dapat dinikmati setiap hari selama bulan Ramadan.
Setiap hari petugas pembuat bubur sup berbelanja berbagai bahan untuk membuat bubur sup.
Yaitu 10 kg daging sapi, 30 kg beras, santan dari 20 butir kelapa, 10 kg kentang dan wortel.
Selain itu, ditambah aneka bumbu dan rempah seperti jahe,
Kayu manis, pala, bunga lawang, lada, merica, kemudian daun sop dan daun bawang.
Bubur sup disajikan sejak Masjid Al-Masyun berdiri tahun 1909 lalu.
Dahulu, Sultan Deli bersedekah dan membiayai pembuatan bubur sup untuk dibagikan secara gratis ke warga.
Kini donatur dan pengurus masjid membiayai pembuatan bubur untuk melestarikan tradisi berbagi bubur sup Kesultanan Deli.

Dari rumah berserta keluarga sengaja datang kemari untuk menyicipi bubur yang telah disediakan di Masjid Raya ini.
Jadi kami ingin mencoba sekali.
Baru pertama sekali ini kami baru mencoba.
Khas Medan, bergizi, ada daging, rempah-rempah, sayur-sayuran, lengkap.
Repot, banyak bahannya.
Di samping Masjid Raya Al-Masyun diselenggarakan juga perhelatan Ramadan Fair.
Ajang yang telah menjadi ikon Kota Medan di bulan suci Ramadan ini kembali digelar oleh Pemkot Medan setelah absen 3 tahun akibat pandemi.
Acara yang berlangsung selama 20 hari sejak 28 Maret 2023 ini diisi oleh para pelaku UMKM Kota Medan.
Ada beragam jenis UMKM yang dapat ditemui di Ramadan Fair ini, mulai dari takjil dan makanan berbuka puasa, pakaian hingga aksesoris.
Keindahan Masjid Raya Medan hingga kini masih dapat dinikmati semua orang.
Masjid ini memperkuat eksistensi dari Kesultanan Delhi menjadi saksi sejarah perannya menggaungkan syiar Islam di tanah air.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.